Sayangnya langkah skuad Garuda melenggang ke final Piala AFF harus terhenti pada Senin malam pasca ditekuk Vietnam.
Kini Vietnam telah memastikan satu tiket untuk melaju ke final Piala AFF 2022.
Dan untuk membahas bagaimana wajah sepak bola Asia Tenggara saat ini, kita telah terhubung dengan pengamat sepak bola Labib Sadat.
Malam, Mbak, baik, sangat baik, Mbak Ayu, terima kasih.
Baik, pastinya kemarin menonton pertandingan antara Indonesia dengan Vietnam ya, Mas Labib ya?
Iya, betul Mbak. Pastinya ya sebagai pengamat, sebagai supporter timnas Indonesia, wajib bahkan sebenarnya pengen berangkat ke Vietnam.
Tapi kemarin banyak kerjaan jadi nggak bisa nemenin ke Midin, ke Hanoi.
Wah, sangat disayangkan Mas Labib.
Sebelum kita membahas mengenai performa skuad Garuda, saya ingin terlebih dahulu melihat bagaimana tren negara yang berkompetisi di Piala AFF.
Kalau kita lihat tiga negara dari empat negara yang bertanding di semifinal ini empat-empatnya memakai pelatih asing, tiga di antaranya memakai dari Korea Selatan jasanya ya pelatihnya.
Apakah ini merupakan indikasi bahwa kualitas pelatih dari Asia Tenggara ini tidak memiliki kompetensi yang mumpuni, Mas?
Kalau berbicara kompetisi yang mumpuni atau tidak, jelas pelatih-pelatih Asia Tenggara punya kualitas ya.
Sebut saja kayak seperti Kiatisuk Senemoang dari Thailand, terus ada beberapa pelatih Indonesia mungkin seperti kita tahu Bima Sakti dan juga Ong Kim Swee dari Malaysia.
Tetapi mungkin di dewasa ini banyak negara-negara yang akhirnya mempercayakan pelatih asing menukangi tim-tim.
Seperti Malaysia, Vietnam, Indonesia, dan negara-negara bahkan seperti Kamboja pun akhirnya pakai pelatih asing mungkin guna mendongkrak performance tim-tim ASEAN itu untuk berbicara banyak nantinya, Mbak.
Jadi sebenarnya kalau misalkan kita lihat memang pelatih dari Asia Tenggara itu masih memiliki kompetensi yang tidak kalah dengan yang dari luar seperti itu ya, Mas.
Tapi kalau kita melihat kembali, Mas, trennya ini kan dari empat.
Negara yang bertanding di semifinal, tiga di antaranya memakai jasa dari pelatih Korea Selatan.
Ada Indonesia, Vietnam, dan juga Malaysia.
Apakah Mas melihat ini adalah tren terbaru ketika negara-negara dari Asia Tenggara memakai pelatih dari Korea Selatan?
Atau kita sekarang melihat kiblat sepak bola Korea Selatan ini sedang baik-baik ya, Mas?
Kalau berbicara pakai pelatih asing, sebenarnya sejak era 2000-an awal banyak negara yang sudah menggunakan pelatih asing ya.
Lalu juga Thailand juga pakai pelatih asing.
Tetapi mungkin karena melihat kesuksesan Korea menelurkan prestasi di kancah dunia, yaitu di Piala Dunia.
Mungkin ada indikasi bahwa trennya menggunakan pelatih-pelatih asal Korea ya.
Seperti Kim Pagon pelatih Malaysia, Park Hang Seo pelatih Vietnam, dan juga Indonesia menggunakan Sintayong.
Mungkin berharap buah dari kesuksesan Korea Selatan tertular di negara-negara seperti Indonesia, Vietnam, dan juga Malaysia.
Menggunakan pelatih asal Republik Korea atau Korea Selatan, Mbak Ayu.
Baik, kemudian kalau kita membicarakan lagi di 2023 di bulan Juni tepatnya akan ada Piala Asia ya Mas Labib.
Nah, kita lihat empat negara dari Asia Tenggara sudah melenggang menuju Piala Asia nanti.
Seperti apa Mas lihat peluangnya negara-negara ini?
Karena kalau kita lihat di Piala AFF ini banyak sekali kritik-kritik dan juga banyak sekali.
Hal-hal yang ingin dirasa dimaksimalkan oleh negara-negara di Asia Tenggara.
Seperti apa peluang negara negara di Asia Tenggara untuk di Piala Asia nantinya, Mas?
Ya, berbicara Piala Asia kan ini adalah kompetisi atau turnamen paling bergengsi antar negara di Asia. Jelas.
Kalau peluang tetap ada, Mbak Ayu, tetapi jelas itu akan sulit ya.
Kita bisa lihat dari FIFA ranking, ASEAN menempati ranking terbawah ya.
Salah satunya Indonesia yang berada di peringkat 100.
Terus ada juga Vietnam, ada juga Thailand yang lolos, dan juga satu lagi Malaysia kalau tidak salah.
Dan Thailand, Indonesia dan Malaysia ada di bawah. Thailand sih enggak ya, 110-an.
Tetapi menurut saya kalau berbicara klub-klub atau negara-negara Asia Tenggara untuk lolos ke berbicara jauh sih sulit ya Mbak.
Karena masih mungkin hegemoninya masih berada di tim.
Asia Barat ataupun tim Asia Timur seperti Arab Saudi, seperti Korea Selatan, Jepang, dan negara Asia Barat lainnya.
Menurut saya untuk Indonesia yang akan menghadapi misalkan untuk tim-tim dari negara Asia Tengah seperti Uzbekistan pun pasti kesulitan, Mbak.
Jadi menurut saya kalau berbicara peluang sebelum memasuki suatu pertandingan, Kansel 55.
Tetapi jika berbicara komposisi kedalaman skuad, jelas Indonesia akan mengalami.
Tidak hanya Indonesia ya, Thailand juga, Vietnam, Malaysia akan mengalami kesulitan di Piala Asia nanti.
Hanya keajaiban sih menurut saya. Maksudnya keajaiban di sini ya seperti berlatih keras, seperti mempersiapkan tim dengan sangat baik.
Kita bisa mengandalkan pemain-pemain jagoannya gitu.
Maksudnya pemain-pemain andalan bisa dimaksimalkan di Piala Asia nanti yang akan digelar di Qatar.
Ya, karena memang kalau kita melihat secara peringkat juga Indonesia ini cukup jauh.
Seperti itu ya, Mas Labib.
Tapi sekarang kita ingin menarik terlebih dahulu bagaimana permainan Indonesia kemarin di Piala AFF.
Kalau kita melihat ke belakang tahun sebelumnya pada Piala AFF, Indonesia berhasil sampai pada babak final.
Namun tahun ini kita gagal, kita hanya sampai semifinal saja.
Kira-kira tanggapannya seperti apa, Mas?
Evaluasi apa yang seharusnya dilakukan oleh timnas Garuda?
Ya, kalau berbicara downgrade prestasi jelas ya kita di tahun pertama, tahun.
STY menukangi Indonesia di AFF, kita bisa jadi runner up.
Dan sekarang kita harus hanya menjadi puas sebagai semifinalis.
Jelas banyak evaluasi.
Ada evaluasi menyeluruh sebagai tim dan juga evaluasi eksternal.
Yaitu seluruh stakeholder di sepak bola Indonesia.
Kita harus sadar bahwa kita masih banyak kekurangan.
Contohnya dalam pertandingan menghadapi Vietnam.
Evaluasi secara internal kita seperti inferior gitu.
Mental kita inferior menghadapi.
Vietnam, kita seperti tidak siap.
Sebenarnya saya yakin Vietnam juga sebenarnya ketakutan menghadapi permainan kita.
Contohnya pelatih Park Hang Seo terpaksa menggunakan formasi mirror formation.
Untuk menghadang upaya dari anak-anak Indonesia menguasai pertandingan atau menciptakan peluang.
Jadi menurut saya sebenarnya mental seperti kita mental inferior ya.
Kita sudah takut untuk bertanding sebelum pertandingan, itu harus kita hilangkan.
Terus juga kesalahan-kesalahan elementer seperti passing, shooting, final decision.
Kontrol, melakukan tembakan, melakukan crossing ataupun sebagainya.
Itu harus kita perbaiki lagi, Mbak.
Timingnya, terus powernya, terus cara tekniknya itu kita.
Menurut saya secara dasar pun kita juga harus kita perbaiki seluruhnya.
Untuk memperbaiki kinerja tim Indonesia dalam menghadapi lawan-lawan.
Seperti Thailand, Vietnam, Malaysia yang sulit.
Kita melawan Kamboja, melawan Myanmar juga kita harus tetap.
Menunjukkan bahwa kita Indonesia, kita punya karakter.
Dan kita bisa memperbaiki itu dengan menampilkan penampilan terbaik di setiap pertandingannya.
Jadi memang sebenarnya masih banyak PR yang harus dibenahi.
Salah satunya PR mental itu tadi ya Mas, mentalitasnya.
Menilai mental bermain memang kita masih kurang.
Terus juga kita kalau yang saya bicara, kalau bicara secara global.
Stakeholder juga harus diperbaiki.
Seperti kualitas kompetisi, kualitas operator, kualitas federasi.
Agar terciptanya timnas Indonesia yang baik itu mereka harus saling berjabat tangan.
Maksudnya visi misinya harus berkesinambungan, Mbak.
Mas, selain itu saya ingin membicarakan masalah salah satu strategi ya, kalau saya boleh menyebutnya ini tentang.
Tren untuk mengadopsi pemain naturalisasi.
Jadi strategi ini kalau kita lihat kan sebenarnya bisa membawa Malaysia menang ketika melawan Thailand.
Padahal kalau hitam di atas putih ya sebenarnya Thailand itu lebih di atas dari Malaysia.
Apakah sistem naturalisasi di tubuh
Timnas ini sebenarnya efektif untuk meningkatkan dan memaksimalkan prestasi timnas Indonesia, Mas?
Kalau berbicara naturalisasi jelas.
Memang tujuannya untuk meningkatkan prestasi tim.
Tetapi yang menjadi permasalahan bahwa para pemain Malaysia yang dinaturalisasi mereka sudah bermain, Mbak, di Liga Malaysia.
Contoh kalau kita misalkan ada Matthew Davis, ada David Rowley, ada juga Stuart Wilkin.
Yang saat ini menjadi core permainan Malaysia.
Bahkan menjadi bintang ketika Malaysia mengalahkan Thailand kemarin.
Mereka sudah bermain di klub-klub Malaysia Super League seperti main di Stuart Wilkin, main di Sabah.
Terus ada David Rowley yang main di Sri Pahang.
Tetapi seperti Jordi Amat, Sandy Walsh.
Mereka itu seperti pemain yang dibeli menurut saya.
Mereka tidak tahu kompetisi Indonesia seperti apa.
Mereka tiba-tiba datang dinaturalisasi, belum kenal pemainnya siapa.
Jadi menurut saya kita terkadang menaturalisasi tetapi tidak tepat sasaran.
Oke, kita mungkin pernah menaturalisasi pemain yang berada di kompetisi domestik Liga Indonesia atau Indonesian Super League saat dulu.
Tetapi menurut saya waktu yang pemain-pemain tersebut dinaturalisasi, pemain-pemain tersebut tidak perform, Mbak.
Jadi menurut saya yang dinaturalisasi itu tidak tepat saat itu.
Catatan saya hanya Christian Gonzalez menurut saya.
Pemain naturalisasi yang bisa memberikan dampak signifikan untuk prestasi sepak bola Indonesia.
Baik, kemudian ini pertanyaan terakhir, Mas.
Kalau kita melihat kan.
Sebenarnya banyak sekali hal-hal yang terjadi sebelum Piala AFF ini.
Salah satunya adalah tragedi Kanjuruhan.
Menurut Mas, apakah ini efek dari kompetisi yang tertunda akibat tragedi Kanjuruhan sehingga kita tidak bisa melaju hingga ke babak final, Mas?
Ya, jelas itu punya peranan penting ya.
Kita terakhir kali berkompetisi secara reguler itu di tanggal 31 September.
Artinya hampir 3 bulan tidak ada pertandingan untuk
Apalagi ditambah Mbak Ayu bahwa kita tidak ada uji coba menjelang AFF itu sendiri.
Jelas bahwa fitrahnya pemain bola itu kan berlatih dan bermain.
Kita berlatih sudah, tetapi kita tidak bermain.
Maksudnya bermain itu melakukan uji coba, melakukan sparring, ataupun melakukan turnamen-turnamen lainnya.
Tapi tidak kita lakukan.
Jadi menurut saya itu akhirnya menimbulkan dampak negatif buat timnas Indonesia.
Seperti kita tahu, bahkan di partai pembuka melawan Kamboja, banyak orang yang berekspektasi bahwa Indonesia akan menang.
3 sampai 4 gol. Ternyata Indonesia ugly win atau menang menang tapi jelek gitu permainannya.
Hanya menang 2-1 atau selisih 1 gol.
Jadi menurut saya itu menjadi salah satu pengaruh besar kenapa Indonesia tidak bisa menampilkan performance terbaik mereka.
Baik, Mas Labib Sadat.
Memang kalau kita lihat meskipun Indonesia belum bisa menorehkan kemenangan, bahkan tidak melaju sampai final di Piala AFF.
Semoga nantinya ini bisa dimaksimalkan kembali prestasinya dengan berbagai macam evaluasi yang diberikan ya.
Terima kasih sekali lagi Mas Labib Sadat, pengamat sepak bola.
Salam sehat dan salam olahraga.